Menjelang pemberlakuan pembatasan sosial berskala besar,
Pemerintah Kota Palembang sedang membuat sejumlah aturan pelaksanaannya.
Aturan ini mengacu pada Peraturan Menteri Kesehatan Nomor 9 Tahun 2020.
Draft peraturan wali kota ini akan diserahkan ke Gubernur Sumatera Selatan.
Untuk diharmonisasi dan ditandatangani.
Setelah disetujui Gubernur Sumatera Selatan.
Barulah Wali Kota Palembang membuat keputusan terkait kapan pelaksanaan PSBB tersebut.
Diterapkan di Kota Palembang.
Langkah PSBB diambil karena instruksi Wali Kota Nomor 1 Tahun 2020.
Tentang peningkatan pengendalian, pencegahan, dan penanganan penularan COVID-19.
Di Kota Palembang belum efektif.
Banyak warga Palembang yang masih melanggar.
Dari waktu satu pekan yang diberikan Gubernur Sumatera Selatan.
Untuk penyusunan draft peraturan wali kota.
Serta ditambah waktu untuk sosialisasi ke masyarakat.
PSBB di Kota Palembang dan Kota Prabumulih.
Baru bisa diterapkan satu hari setelah Idul Fitri 2022.
Juga termasuk nanti akan kita bahas juga jaring pengaman sosialnya.
Terus ketahanan bidang ekonomi.
Dan juga di bidang kesehatan, samprasnya.
Semuanya akan kita bahas di dalam bentuk perkada itu.
Peraturan kepala daerah, SDM-nya, SDM medisnya.
Terus alat pelindung diri.
Ini tentunya asumsi kita dengan 2-3 bulan ke depan.
Sementara itu, menurut salah seorang warga di Kota Palembang,
Selaku masyarakat, mereka harus mengikuti aturan yang ada.
Bila PSBB nanti diberlakukan.
Selain mengikuti protokol kesehatan,
Warga juga mendukung bila pemerintah bertindak tegas.
Untuk menghukum orang yang melakukan pelanggaran.
Yang pasti kita mendukung ya apa yang ditetapkan oleh pemerintah.
Kalaupun memang harus PSBB.
Pasti kami masyarakat harus siap gitu.
Siap dalam artian juga pemerintah harus menyiapkan.
Apa yang kami butuhkan seperti bantuan sembako atau seperti apa.
Karena kan semuanya kan harus ngikutin apa yang ditetapkan pemerintah.
Karena ada yang harus di perwali yang ditetapkan oleh pemerintah.
Untuk siapa yang melanggar akan dikenakan sanksi.
Yang sangat kita harapkan adalah masalah keamanan dan ketertiban.
Jadi benar-benar pemerintah dapat membuat satu skema yang baik.
Sehingga selama masa PSBB ini warga kebutuhannya dapat terpenuhi.
Dan dari segi keamanan dan ketertiban, warga mendapat jaminan untuk itu.
PSBB ini direncanakan mengambil masa inkubasi terlama.
Yakni 7 hingga 14 hari.
Status itu bisa diperpanjang dengan melihat perkembangan situasi yang ada.
Dono Purwanto, Beni Apriyadi, Palembang, Sumatera Selatan.